Selamat datang di Kabupaten Siak.
Selain memiliki keragaman kuliner khas tanah Melayu,
Kawasan cagar budaya di Provinsi Riau ini juga menyimpan warisan peninggalan Kesultanan Melayu.
Yang pernah berjaya dari abad 17 hingga
Nah, saat ini saya sudah berdiri di atas salah satu landmark Kabupaten Siak.
Yakni Jembatan Tungku Agung Sultanah Latifah.
Jembatan ini melintas tepat di atas Sungai Siak.
Sungai yang menjadi nadi bagi kehidupan warga di Kabupaten Siak.
Selain menjadi sarana transportasi dan juga perhubungan,
Jembatan sepanjang 1,2 km ini juga menjadi ikon wisata kebanggaan warga Siak.
Selain Sungai Siak, kabupaten ini juga dilintasi aliran sungai lainnya.
Seperti Sungai Apit, Mandau, dan Buantan.
Tak heran bila ragam masakan.
Masakan khas Siak didominasi oleh olahan ikan air tawar.
Dan yang akan saya coba sekarang adalah asam pedas ikan tapah.
Saya datang ke Ibu Kamsiah.
Pemilik rumah makan khas Melayu.
Yang sudah 25 tahun berjualan di sekitar Istana Siak.
boleh boleh boleh
Kalau di Siak ini asam pedesnya tak pekat.
Oh, lebih encer.
Iya.
Kurang dari setengah jam, asam pedas ikan tapah yang telah matang siap untuk disajikan.
Salah satu jagoan dari Sungai Siak yakni ikan tapah.
Ini pas banget memang kalau dimasak asam pedas khas Melayu.
Karena memang dagingnya yang lembut dan.
masakan asam pedas ikan tapah

masakan asam pedas ikan tapah
masakan asam pedas ikan tapah
masakan asam pedas ikan tapah
Puas mengisi perut, saya lanjutkan perjalanan saya dengan menyusuri wisata sejarah di Kabupaten Siak.
Ya, 100.
Tahun sebelum Kesultanan Siak Sri Indrapura berdiri,
Belanda memang sudah mengkokohkan posisinya di wilayah Siak yang pada saat itu masih berada di Kerajaan Johor, Malaysia.
Dan hingga saat ini peninggalan Belanda memang masih dapat disaksikan dan masih terpelihara sebagai cagar budaya, salah satunya adalah tangsi Belanda.
18, Tangsi Belanda merupakan barak militer Belanda yang berlokasi persis di tepi Sungai Siak.
Selain kantor, pada masanya tempat ini ditengarai digunakan sebagai penjara, gudang mesiu, dan barak tentara.
Tangsi Belanda ini sebenarnya adalah military club atau barak militer.
Sebutan Tangsi itu baru datang kemudian setelah orang-orang kampung di sini menyebut.
Ada penjara, penjara militer disebutlah Tangsi Belanda.
Kita sudah diminta oleh Menteri Pariwisata untuk ikut mempromosikan wisata halal di Jeddah dalam Indonesia Expo.
Ada 4 kabupaten kota di Indonesia, salah satunya Siak mempromosikan wisata.
Dan kita juga membuat event-event wisata religius. Di sini ada namanya Khatib Beganyut.
Lengkap sudah perjalanan saya. Tidak hanya mengisi perut dengan mencicipi ikan tapa asam pedas khas Tanah Melayu,
Saya pun juga mengisi wawasan dengan menengok jejak sejarah peninggalan Belanda di Kabupaten Siak.
Tim Liputan CNN Indonesia, Kabupaten Siak, Riau.